Tidak melakukan apa pun di rumah yang terbuat dari emas, di mana para pelayan mengikuti perintahku dan istriku menuangkan segelas jus terbaik kapan pun aku memintanya.
Ya, sang gembala sering berharap sesuatu yang ajaib akan terjadi padanya.
Dan hari itu, saat dia duduk di sana melamun, dia tiba-tiba melihat sesuatu meluncur diam-diam melalui rumput menuju sebuah batu besar di sana.
Itu diikuti oleh yang lain dan yang lainnya.
Mereka adalah ular bertanda halus dengan sisik berkilau warna-warni dan masing-masing memiliki akar aneh di mulutnya.
Yang dengannya ia menyentuh batu sampai tiba-tiba batu besar itu runtuh, menunjukkan jalan yang panjang di dalam tanah di mana ular itu meluncur satu persatu.
Ya ampun, aku lebih baik mencari apa yang sedang terjadi.
Seorang pria jarang melihat pemandangan yang begitu agung dalam hidupnya.
Maka, saat rasa ingin tahu menguasai dirinya, gembala itu mengikuti makhluk berbisa itu dan dengan berani masuk ke galeri berbatu.
Sebuah tangga yang gelap seperti sisi lain bulan membawanya ke sebuah gua yang diterangi oleh cahaya dari banyak permata berharga yang berjajar di dindingnya.
Di tengahnya berdiri singgasana emas yang megah, bertatahkan zamrud dan safir, dan melingkar di atasnya ada seekor ular besar.
Dengan mata berkilauan.
Gembala yang telah melihat permata yang berharga melupakan semua rasa takut saat keserakahan menguasai dirinya.
Dia menyembunyikan dirinya di balik setengah dinding dan mengawasi dengan hati-hati.
Semua ular berkumpul di bawah tahta raja mereka dan menjatuhkan akarnya ke tanah.
Kemudian mereka melihat pemimpin mereka yang mendesiskan desisan yang menusuk jiwa dan kemudian menutup matanya.
Begitu dia melakukan itu, semua ular langsung tertidur. Sekarang adalah waktunya. Terima kasih Tuhan, aku akhirnya akan memiliki rumah.
Rumah emasku. Memanfaatkan kesempatan itu, gembala itu keluar dan berjalan ke dinding memeriksa permata yang bertatahkan perhiasan itu.
Aku berharap aku membawa karung, tapi tak apa. Aku akan mengisi kantongku sebanyak yang aku bisa.
Maka dia mulai.
Mencoba melepaskan permata berharga dari dinding itu.
Dia mencoba dan mencoba dan mencoba, tetapi tidak bisa untuk mencabutnya.
Aku seharusnya tahu lebih baik. Tempat ini disihir dan orang biasa sepertiku tidak akan pernah bisa mengambil permata ini dari sini.
Lebih baik aku pergi karena jika reptil ini bangun, aku tamat.
Sang gembala berjalan kembali melalui jalan yang panjang.
Jantungnya berdebar kencang. Tapi begitu dia mencapai pintu masuk, dia menyadari bahwa pintu itu tertutup dan tidak mungkin dia bisa membukanya.
Oh tidak, ini dia, ini akhir hidupku.
Di sana dia duduk meratapi tindakan bodohnya, memikirkan istrinya dan sepiring nasi dan juga kari yang akan dilahapnya, seandainya dia tidak serakah.
Dia menangis dan menangis dan menangis.
Sampai akhirnya dia tertidur lelap.
Anehnya, itu adalah tidur paling damai yang pernah dialami gembala itu.
Sampai dia dibangunkan oleh suara beberapa ular yang mendesis.
Dia merasa kaget sekali. Dengan hati-hati berjalan menuruni tangga untuk melihat semua ular dengan kepala tegak, menatap raja mereka dan tertegun.
Apakah ini waktunya, Raja? Apakah ini waktunya?
Apakah ini waktunya, Raja? Apakah ini waktunya?
Raja Ular mendesis dan berkata.
Ya, ini sudah waktunya.
Kemudian meluncur turun dari singgasananya.
Dia memimpin mereka melalui gua kembali ke batu.
Batu itu terbuka saat dia menyentuhnya dan ular yang lain mengikuti di belakangnya.
Penggembala mengira itu adalah kesempatannya.
Dan dia berlari ke arah lubang.
Ketika Raja Ular menoleh dan mendesis mengancam ke arahnya.
Begitu kuat desisannya sehingga sang gembala jatuh dari tangga dan merasa jantungnya hampir meledak.
Kau memasuki tempat tinggal kami tanpa undangan.
Dan kemudian kau mencoba menyelinap keluar.
Kau akan membayar untuk itu.
Biarkan aku pergi, aku mohon.
Ya Raja yang mulia, domba dombaku akan hilang jika aku pergi lama.
Dan istriku akan menungguku di rumah.
Dia tidak memiliki orang lain di dunia ini kecuali aku.
Mendengar ini, murid-murid Raja Ular yang tadinya marah menjadi tenang.
Baiklah, aku akan membiarkanmu pergi kali ini.
Hanya jika kau berjanji padaku.
Bahwa kau tidak akan memberitahu rumah kami kepada siapa pun.
Raja ular mengangguk dan membiarkan pengembala itu keluar dari batu.
Sang gembala berterima kasih pada bintang-bintangnya.
Keluar dari batu dan bergegas ke rumahnya.
Melupakan semua tentang dombanya.
Saat dia mendekati pondoknya.
Dia melihat orang asing berdiri di dekat pintu.
Dia menunggu dan mengawasi.
Apakah suamimu ada di rumah?
Ya ampun, tidak.
Aku belum pernah melihatnya sejak musim gugur yang lalu.
Ketika dia pergi untuk mengembalakan kawanan domba.
Aku takut serigala telah memakannya.
Tersentuh oleh kesusahannya.
Gembala itu sekarang maju.
Bergegas menuju pelukannya dan menangis dengan air mata kebahagiaan.
Ke mana saja kau sejak musim gugur?
Kau berlaku tidak sopan meninggalkan istrimu sendiri, iya kan?
Ya, dari mana saja kau?
Apa ada wanita lain dalam hidupmu?
Hah? Tidak, tidak pernah. Aku cinta istriku.
Kalau begitu jawab tuan ini.
Di mana kau selama ini?
Akhirnya sang gembala dengan enggan mengakui keberadaan gua bawah tanah.
Dan orang asing itu yang kebetulan adalah seorang penyihir yang menyamar.
Memaksanya tidak hanya untuk membimbingnya ke sana.
Tapi juga untuk memberitahukan cara masuknya.
Menurutku itu bukan ide yang bagus.
Percayalah teman, aku seorang pesulap.
Raja ular tidak bisa menyakiti kita.
Kita akan mengumpulkan permata dan akan dibagi rata.
Mendengar ini, mata sang gembala bersinar.
Dan dia lupa akan janjinya yang telah dia buat kepada Raja Ular.
Keserakahan mengambil alih dia sekali lagi.
Selanjutnya, dia mengantar penyihir itu ke batu besar.
Sebuah akar yang telah dibuang ular tergeletak di kaki mereka.
Dan saat menyentuh batu dengan ini.
Pintu itu segera terbuka dan membiarkan mereka lewat.
Di dalam gua yang anehnya sekarang kosong.
Penyihir itu perlahan mulai mengetuk permata itu dengan tongkatnya.
Dan satu demi satu permata mulai jatuh dari dinding.
Dan masuk ke dalam tasnya.
Kita akan segera menjadi orang terkaya di seluruh dunia.
Tapi saat itu.
Mereka merasakan nafas makhluk di belakang mereka.
Rasa dingin menjalar di punggung sang gembala.
Dan keduanya berbalik perlahan.
Itu adalah Raja Ular.
Yang sekarang terlihat lebih besar dari sebelumnya.
Dan kemarahannya begitu besar.
Sehingga pengembala mengira akhir hidupnya telah tiba.
Jangan takut, temanku.
Desisan Raja Ular sekarang berubah menjadi kerabat.
Dia perlahan.
Mulai berubah menjadi naga hijau.
Penggembala melarikan diri.
Tetapi gua itu kecil dan sempit.
Kau mengkhianati aku.
Dengan serangan yang kuat.
Gembala itu terlempar ke udara.
Tapi untung baginya.
Dia mendarat di punggung naga dan berpegangan pada tanduknya.
Naga itu sekarang menjadi lebih marah.
Membuat raungan keras dan melompat ke udara.
Lalu terbang keluar dari gua.
Naga itu terbang semakin tinggi dan tinggi.
Sampai penggembala itu menjadi pusing dan kehabisan nafas.
Tapi di langit biru di atasnya.
Dia bisa mendengar nada jelas yang manis dari burung yang membumbung tinggi.
Aku telah belajar pelajaranku.
Aku mohon maaf atas apa yang telah aku lakukan.
Pada saat itu.
Burung itu terbang di samping naga itu.
Apa kau sungguh-sungguh menyesal?
Atau apakah kau akan melakukannya lagi kalau kau dimaafkan kali ini?
Apa yang bisa kukatakan?
Aku telah belajar dengan cara yang paling sulit.
Dan cara tersulit berikutnya.
Kita akan lihat.
Burung itu terbang ke leher naga.
Dan mematuknya sekali.
Naga itu segera berubah menjadi ular.
Dan kemudian gravitasi melakukan tugasnya.
Ketika penggembala sadar kembali.
Dia berada di sisi gunung.
Dengan kawanan domba di sekelilingnya.
Hutan masih dalam musim gugur yang kuning dan emas.
Dan di kejauhan.
Dia bisa melihat istrinya memanggilnya dari pintu pondoknya.
Mimpi yang aneh sekali.
Aku kira terkadang mimpi mengajarimu.
Lebih dari kehidupan itu sendiri.
Aku akan berhenti melamun dan bekerja lebih keras.
Dan dengan itu.
Dia pulang ke istrinya.
Dari balik pohon.
Raja Ular muncul dan tersenyum.
Ketika dia melihat gembala itu pergi.
Kemudian berubah menjadi burung.
Mungkin mencari orang lain.
Yang membutuhkan intervensi dalam.
dan menggunakan internetyrean danldg

dan tak boleh menyala tanihan come idea light
kita tidak meminta mruit dari anda masing masing